Kalau kamu disuruh milih, kamu pilih uang lecek atau uang bagus?
Tapi kenapa kemarin di minimarket uangnya malah kamu remas?
Terus pas bongkar celengan, uangnya malah kamu stapler.
Dan kamu selalu melipat saat menyimpannya, kan?
Kamu juga harus bisa merawat dan menjaganya dengan benar dong.
Itu juga sebagai wujud kecintaan kita kepada rupiah.
Bahkan Bank Indonesia membuat aplikasi ER Rupiah.
Dari rupiah ini, kamu bisa mengembangkannya dengan berinvestasi.
Contohnya investasi saham, obligasi, reksadana, dan masih banyak lagi.
Dengan begitu, selain merawat dan menjaga rupiah,
Kamu secara tidak langsung juga membantu pembangunan negara.
Yuk, sama-sama jadi generasi yang cinta, bangga, dan paham.